Nah, pemirsa, ini juga satu hal yang kurang lebih harus kita perhatikan juga ya di pantai. Biasanya kan kita liburan dan pantai ini juga menjadi salah satu tempat destinasi favorit wisata keluarga.
Tapi bagaimana kalau misalnya di balik hamparan pasir itu terdapat sampah beracun yang sangat berbahaya bagi kesehatan, yaitu puntung rokok.
Anda sadar atau tidak nih, puntung-puntung rokok tersebut tersembunyi dan tersamar dalam pasir sehingga sulit untuk dibersihkan.
Seperti di Pantai Ladoya, Ancol, Jakarta Utara. Dalam sehari, petugas kebersihan bisa menemukan sekitar 2 kilo puntung rokok yang dibuang pengunjung di pasir pantai.
Pantai bersih seperti inilah yang biasa saya bayangkan jika ingin memanjakan diri atau bersantai bersama keluarga.
Tapi apakah kita yakin pasir putih ini benar-benar bersih?
Di antara pasir putih ini ternyata tersembunyi sampah yang tersamar dengan baik, sampah puntung rokok.
Tidak hanya satu atau dua puntung, tapi puluhan bahkan mungkin ratusan.
Padahal pantai merupakan salah satu area favorit keluarga untuk menikmati liburan.
Anak-anak pun sangat senang menikmati bermain di pasir pantai.
Namun apa jadinya jika mereka ternyata juga berisiko bermain bersama puntung rokok yang merupakan sampah beracun?
Dalam puntung rokok terkandung sedikitnya 4.000 bahan kimia berbahaya dan beberapa unsur logam berat.
Paparannya bisa sangat berisiko.
Jadi sepertiga dari limbah itu adalah puntung rokok.
Dan memang beberapa meneliti mengenai dampak ini terhadap ikan, ya kan, terhadap kehidupan lah.
Ikan itu indikator dari kehidupan.
Nah, kalau ikan aja mati, nah pertanyaannya kita bagaimana?
Tetapi kalau terpapar terus.
Itu kan ujungnya pasti kena penyakit tertentu yang mungkin akan mematikan.
Padahal kami sudah memberikan himbauan.
Himbauan-himbauan, tulisan-tulisan, jagalah kebersihan pantai, buanglah sampah pada tempatnya.
Terus ada paging sound juga kami setiap saat kami infokan supaya membuang sampah pada tempatnya.
Tapi ya namanya habit mungkin agak susah.
Tapi pelan-pelan lah, mungkin ke depannya mungkin bisa lebih baik.
Kendaraan khusus penyisir sampah dikerahkan setiap hari untuk membersihkan pasir dari
Sampah puntung dan plastik.
Namun upaya itu belum cukup.
Petugas kebersihan juga dikerahkan untuk memungut sampah puntung yang lolos dari kendaraan penyisir sampah.
Berbekal alat jepit dan penampung sampah, mereka memungut puntung di sepanjang pantai.
Memang dibutuhkan upaya yang tidak sederhana untuk mengatasi masalah yang muncul dari sebatang rokok.
Nah, ini kita bersama teman-teman yang biasa membersihkan pantai.
Ini puntung biasanya nggak kelihatan ya Pak karena tertutup pasir ya.
Warnanya juga saru. Ini sehari bisa dapat berapa atau biasanya berapa banyak puntung yang Bapak kumpulkan ya Pak?
Kilo itu dalam waktu berapa lama itu, Pak?
Jadi pagi sampai sore aja bisa dapat puntung rokok itu sampai 2 kilo.
Nah, artinya temuan ratusan atau bahkan ribuan puntung rokok di pantai ini kembali membuktikan bahwasanya.
Sebuah atau sebatang rokok itu masalahnya belum selesai meskipun rokok itu sudah padam.
Lanjut kita, Pak ya.